Sementara untuk menjelang pertandingan di Stadion Rajamangala ini, apakah hari ini ada sesi latihan?
Dan kabarnya saya dengar ada juga kejutan ulang tahun ya di hotel tempat timnas ini menginap. Benar, Angga?
Ya, benar sekali, memang tadi pagi tim nasional Indonesia hanya melakukan latihan kecil, latihan ringan di lapangan futsal di sekitar hotel tempat mereka menginap.
Hanya untuk sekedar recovery kondisi fisik mereka.
Dan adanya kejutan yaitu hari ini merupakan hari istimewa bagi salah satu pemain timnas Indonesia karena final leg kedua ini juga bertepatan dengan hari ulang tahunnya.
Siapakah yang berulang tahun pemain Indonesia, siapakah yang berulang tahun hari ini? Ini dia liputannya, Seril.
Kue ulang tahun dan ucapan selamat dari seluruh tim dan ofisial tim nasional Indonesia.
Satu-satunya kado yang diharapkan Les Tutton adalah gelar juara di Piala AFF 2016.
Jelang tampil di partai puncak leg kedua malam nanti, timnas sepak bola Indonesia hanya melakukan latihan ringan di lapangan futsal yang ada di sekitar hotel.
Latihan hanya lebih untuk menjaga kebugaran dan kondisi fisik para pemain.
Setelah latihan, seluruh tim akan
Beristirahat sebelum nanti sore akan bertolak menuju Stadion Rajamangala, Bangkok. Tadi pagi kita latihan singkat cuma 22 menit. Kita sebetulnya ini hubungan dengan recovery. Kita sedikit gimnastik dan sedikit bikin.
Dengan lari yang tujuan juga untuk kerjasama soalnya dua kelompok. Kita. Menghadapi final leg kedua nanti, Indonesia memiliki modal yang bagus.
Setelah di final leg pertama di Stadion Pakansari, Indonesia mampu menang 2-1 atas Thailand.
Di Bangkok sudah cukup untuk membawa Indonesia untuk pertama kalinya meraih gelar juara Piala AFF.